3 tiap Jumat eksklusif di GTV.
Akhirnya semua selesai juga sebelum pangeran datang.
Walaupun kita nyiapin semuanya serba dadakan.
Tapi jujur ya, gue tuh seneng banget sama hasilnya.
Din, untung banget lo ikut bantuin kita.
Hasilnya tuh gak mungkin sebagus itu.
Dan belum tentu juga kelar tepat waktu.
Santai aja lagi, Ji.
Siapa sih sebenarnya cowok yang udah bawa Citra pergi tadi?
Sampai Citra gak ngerasa bersalah banget apa sama gue.
Malah.
sampai jumpa lagi
Tuhan, ku cinta.
Dia.
gak kenapa napa eris
Apa ya, Riz?
Kondisinya baik-baik aja.
Saya juga berharap begitu, Pak.
Saya juga khawatir sama Putri, Pak.
Tenang aja, kita tunggu sampai Putri kembali.
Permisi, apakah Bapak berdua ini keluarga dari Bu Nawang?
Kami kerabat dekatnya, Sus.
Anaknya sih lagi keluar sebentar.
Ada apa ya?
Baju Bu Nawang basah, Pak.
Apakah salah satu anggota keluarga bisa mengambilkan baju ganti untuk Bu Nawang?
Lebih cepat lebih baik sih, Pak.
Saya permisi dulu ya.
Sekalian nanti saya minta tolong tetangga untuk ngambilin baju-baju Bu Nawang.
biar saya yang jaga tante nawang disini
Iya, oke.
Lo sebenarnya di mana, Put?
Semoga lo baik-baik aja.
Aku harus cari di mana kliniknya Bu Nawang.
Klinik di Jakarta kan banyak.
Aduh, aduh, ayo dok, ayo.
Aduh, gak bisa mikir nih.
Kalau Maeros kenapa-kenapa, aduh.
Apa aku telepon Putri ya?
Tapi pasti Putri ngelarang aku.
Aku ke rumahnya Bu Nawang.
Kalau nggak ada Bunda Om.
Pasti aku tanya tetangganya, pasti tetangganya tahu.
Mungkin Putri sedang nunggu di luar.
Kalau Bu Nawang mau.
Bu Nawang bisa kerja di kantor saya.
Saya pastikan posisi yang tertinggi.
Gajinya juga yang relevan.
Jarak tidak akan bisa memisahkan kita.
Kalau perlu, setiap hari saya akan PP Jakarta Surabaya.
Gak ada masalah.
Ibu kelihatannya lagi sakit ya?
Oh, saya agak nggak enak badan aja sih.
Oke, kita ke rumah sakit ya.
Saya telepon ambulan ya.
Pak Raymond, Pak, nggak usah, Pak.
Pak, Pak, nggak usah, Pak.
Dan saya udah ngerasa enakan badannya.
Selama ini aku kenal Pak Remon adalah orang yang baik.
Tanpa aku sadar kalau ternyata dia salah satu orang yang menekan Putri.
Aku harusnya bisa menahan perasaanku demi Putri.
Aku gak mau Putri mendapat tekanan lagi.
Lagi.
Meskipun aku bahagia karena ketulusan.
Remon.
Tapi aku gak mungkin mempertahankan semuanya.
Karena yang terpenting bagiku sekarang hanyalah Putri.
Akhirnya semua selesai juga sebelum pangeran datang.
Walaupun kita nyiapin semuanya serba dadakan.
Tapi jujur ya, gue tuh seneng banget sama hasilnya.
Din, untung banget lo ikut bantuin kita.
Gue yakin ya, kalau cuman gue sama Atta.
Hasilnya tuh gak mungkin sebagus itu.
Dan belum tentu juga kelar tepat waktu.
Santai aja lagi, Ji.
Siapa sih sebenarnya cowok yang udah bawa Citra pergi tadi?
Sampai Citra gak ngerasa bersalah banget apa sama gue.
Malah pergi sama tuh cowok.
sampai ketemu lagi
sampai ketemu lagi
sampai ketemu lagi
sampai ketemu lagi
Tak.
Lu harusnya ikut seneng dong kayak gue sama Dinda.
Bukan mukanya ditekuk kusut kayak gitu.
Jangan bilang lu bete gara-gara disuruh sama pangeran.
Buat nyiapin semuanya tadi.
Lo apaan sih, Ji?
Emang ada apa omongan dari gue?
Kalau gue keberatan buat bantuin pangeran.
Ya kalau emang lo gak keberatan.
Santai.
Bukannya lu malah emosi kayak gini.
Ya lu yang santai, orang lu yang udah nuduh gua.
Lu kenapa sih, Ta, sensi banget?
Lo lagi ada masalah?
Iya, lu lagi ada masalah sama Citra kan?
Makanya semuanya merembet, semuanya kena.
Tak harusnya lu kalau pacaran tuh.
Bukannya malah banyak masalah.
Lu sadar gak sih?
Lu sadar gak sih?
Kalau ucapan lu itu.
Gak pantas buat diomongin ke sahabat lo sendiri.
Duh, kenapa sih?
Kalian tuh ribet banget.
Lu yang ribet.
Kok jadi gue? Apa hubungannya sama gue?
Semenjak adanya elu datang di kehidupan si Gio.
Lu pengen kan Gio jadi bubar di Dead Flowers, ha?
Tahu lu apa-apaan sih?
Sama aja lu udah nuduh Dinda yang enggak-enggak.
Emang kenyataannya gitu.
Gak enak kan?
Gue gak ngerti deh.
Apa sih sebenarnya kalian bahas? Hah?
Gak dewasa banget tau gak?
Eh, lu justru yang gak dewasa, Dinda.
Dengan adanya lo hadir di hidupnya Gio.
Lu pengen kita semua bubar?
Kok jadi nyalahin gue sih?
Lu kok gitu sih sama Dinda?
Lu gak boleh kayak gitu, Tak.

kesiones dalam total
kalau lo yang momentya kewood mau berhenti ya
ut wide wide akanereum m iya jadi semuanya nih nggak akan datang ya
Ngapain tutup mata?
Katanya percaya sama gue.
Harus banget ya pakai kayak gituan.
Gue pakein ya.
Tutup matanya ya.
Akan menjadi saksi cinta kita berdua.
Gue gak sabar buat denger jawaban dari lo.